Wakil Presiden Jusuf Kalla menilai perkembangan industri otomotif di Indonesia memiliki dua masalah.
Yakni subsidi bahan bakar minyak dan kemacetan yang harus segera diselesaikan.
Dalam sambutannya saat membuka Gaikindo Indonesia International Auto Show.
Kamis pagi, Wakil Presiden mengatakan pemerintah telah memangkas subsidi BBM secara bertahap.
Menyangkut masalah kemacetan, JK menegaskan pemerintah akan mempercepat pembangunan infrastruktur jalan.
Meskipun ini tidak bisa menjadi solusi total untuk mengurai kemacetan.
Untuk itu pemerintah terus meningkatkan kualitas dan memperbanyak transportasi publik di kota-kota besar.
Ada banyak cara untuk memeriahkan perhelatan otomotif terbesar bertajuk Gaikindo Indonesia International Auto Show 2016.
Pelaku usaha industri keuangan.
Punya strategi khusus untuk mengundang minat konsumen.
Dua perusahaan pembiayaan Astra Credit Companies atau ACC dan Mandiri Tunas Finance.
Menawarkan program bebas bunga kredit bagi pengunjung yang ingin membawa pulang mobil impian.
Sementara Mandiri Tunas Finance menawarkan pembiayaan tanpa bunga untuk konsumen.
Bagaimana antusias masyarakat di hari pertama penyelenggaraan GIIAS ini?
Apakah sudah ramai dikunjungi oleh para masyarakat di sana?
Nanti pulang kantor Anda mungkin ingin melihat-lihat mobil-mobil terbaru atau bahkan berencana untuk membeli, Anda bisa sekali untuk datang ke ICE atau Indonesia Convention Exhibition di BSD Tangsel ini. Karena mulai pukul 5 sore nanti GIIAS 2016 sudah resmi dibuka untuk umum, tetapi ini memang ada syaratnya nih, karena harga tiketnya ini memang lebih mahal, yaitu Rp150.000.
Pada hari ini, dan ini memang berbeda jika pada hari-hari lainnya nanti sampai tanggal 21 Agustus tiket dipatok seharga Rp50.000.
Dari pantauan Anda, berapa banyak model mobil terbaru ataupun juga varian terbaru yang diluncurkan pada acara tahun ini?
Ya, pada GIIAS tahun 2016 ini ada 31 merek yang ikut berpartisipasi dan 33 di antaranya akan meluncurkan seri-seri terbaru.
Dan bahkan beberapa di antaranya ini akan melakukan peluncuran yang pertama kali di dunia.
Dari catatan yang sudah saya kantongi ini ada beberapa merek.
Yang akan melakukan peluncuran pertama di dunia, yaitu Mitsubishi XM Concept dan juga Toyota Calya maksud saya, dan juga Daihatsu Sigra.
Yang merupakan produk LCGC dari Toyota dan juga Daihatsu.
Ketiga merek ini akan meluncurkan perdana di dunia lewat gelaran GIIAS 2019.
Tentu ini juga menjadi salah satu kebanggaan juga untuk Indonesia.
Mengingat merek-merek tersebut baik Mitsubishi, Toyota ataupun juga Daihatsu merupakan merek-merek yang kerap merajai industri otomotif di Indonesia bahkan di tingkat dunia.
Ya, Dika, di tengah perlambatan penjualan otomotif,
Apakah ada strategi khusus dari para produsen yang membuka stand di sana untuk menarik potensi-potensi pembeli mobil di auto show ini?
Ya, tentu salah satu strateginya adalah dengan meluncurkan seri-seri terbaru.
Seperti seri LCGC yang merupakan bisa dikatakan low cost green car.
Atau mungkin kebanyakan orang menyebutnya dengan mobil murah atau mobil dengan harga yang cukup terjangkau.
Dengan kisaran harga di bawah 150 juta.
Dan beberapa produk atau merek yang akan diluncurkan di sini juga adalah merupakan produk LCGC.
Dan ini merupakan salah satu strategi juga untuk meningkatkan penjualan di ajang GIIAS 2016.
Pihak penyelenggara mentargetkan jumlah transaksi mencapai 5,7 triliun rupiah selama 10 hari penyelenggaraan GIIAS di BSD Tangsel ini.
Dan ini meningkat sedikit dari pencapaian tahun lalu mencapai 5,4 triliun rupiah.
Dan cara-cara lainnya adalah dengan adanya.
Program-program pembiayaan yang syarat dengan promo-promo.
Begitu dengan bunga rendah ataupun juga dengan promo promo menarik lainnya.
Dan hadiah-hadiah yang tentu ditawarkan oleh berbagai produsen yang ditampilkan di GIIAS tahun 2016 ini.
Mahardika Utama, terima kasih atas laporan Anda.